Anak mama hebat banget sih, udah pinter, cantik, hebat lagi.
Kenapa jadi seperti ini, Elsa?
Dari dulu mama selalu berusaha supaya kamu tetap baik-baik saja.
Tapi semua itu gagal.
Karena kamu terus membuat masalah baru.
Ya Allah, padahal ini baru permulaan.
Gimana kalau semua perbuatan Elsa terbongkar?
Termasuk pembunuhan Roy.
Kamu harus makan ya, biar sehat.
Ya, kalau nggak makan nanti kamu sakit dan tambah sakit.
Rena mau pilih mana?
Benar kata Oma, Rena harus makan yang banyak.
Biar cepet sembuh, biar sehat lagi, bisa main lagi.
Terus gimana ini, Bu?
Al sama Andin gak dateng dateng.
Kan nanti kamu sakit dan tambah.
mau makan apa
Terus gimana ini, Bu?
Al sama Andin gak dateng dateng lagi.
Putri Jelita sedang sakit.
Karena Putri Jelita kecewa sama pangeran.
Kan pangeran udah janji.
Untuk ketemu sama Putri Jelita.
Tapi pangeran gak bisa tepatin.
Kesayangannya Papa Pangeran.
Maafin Papa Pangeran ya.
Apa pangeran sedih kalau melihat Putri Jelita kayak gini?
Papa Pangeran janji.
Akan selalu tepati semua janji Papa Pangeran untuk Putri Jelita.
Papa Pangeran minta maaf ya.
Iya, Papa Pangeran.
Papa juga sayang sama Rena.
Papa benar-benar sayang kamu, Nak.
Papa nggak mau kehilangan kamu.
Saya mau daftar untuk kontrol di dokter anak.
Nama anaknya siapa? Ada datanya?
Kebetulan anak saya datang ke sini sama babysitter.
Oh baik, namanya siapa, Pak?
Silahkan ambil nomor antriannya.
Nanti Bapak tunggu dipanggil.
Sus, ruangan dokternya sebelah mana ya?
Ruangannya di lantai 2, Pak, di sebelah sana.
Di koridor B ruangannya nomor 21.
Bapak silakan tunggu di sana sambil menunggu anak Bapak datang.
Oke kalau gitu.
Anak mama makannya banyak, mama seneng deh.
Iya dong, Ma. Kan yang suapin aku Mama Peri.
Kalau mau cepet sembuh minum obat ya, nanti bisa main-main lagi.
Supaya demamnya langsung pergi jauh-jauh. Oke?
Anak mama hebat banget sih. Udah.
Pinter, cantik, hebat lagi.
Bagi seorang anak perempuan, cinta pertamanya, pahlawannya adalah sang ayah.
Kamu lihat sendiri kan, begitu kamu datang, Rena langsung semangat lagi.
She looks so happy, mau makan, ketawa-ketawa ceria.
Om Al bawa hadiah spesial untuk Rena.
Makasih ya, Pa.
Kita datang ke sini.
Apa masih perlu untuk bertanya ke Andin?
Anak di kandungannya itu anak siapa.
Padahal gue dan Rena sudah terbukti sangat dekat.
Rasanya nggak mungkin kalau di antara gue dan Rena nggak ada hubungan darah.
Rena adalah anak dari adik kandung lo sendiri.
Al, Rena adalah seorang Alfahri.
Lo harus percaya itu, Al.
Rasanya udah benar-benar lelah.